Sementara itu, setelah menjalani masa hukuman selama 1 tahun 8 bulan 15 hari, terpidana kasus penistaan agama Basuki Cahayapurnama alias Ahok dipastikan bebas pada Kamis esok.
Pihak Lapas Cipinang memastikan bahwa Basuki Cahayapurnama akan dibebaskan dari Rutan Makobrimob Depok.
Lembaga Pemasyarakatan Cipinang memastikan terpidana kasus penistaan agama.
Basuki Cahayapurnama alias Ahok dipastikan bebas pada hari Kamis 24 Januari 2019 dari Rutan Makobrimob Depok, Jawa Barat.
Basuki mendapat pengurangan masa tahanan atau remisi selama 3 bulan 15 hari.
Dengan pengurangan masa tahanan itu, mantan Gubernur DKI Jakarta ini hanya menjalankan masa hukuman selama 1 tahun 8 bulan 15 hari.
Yang bersangkutan selama menjalani masa pembinaan itu tidak mengambil kesempatan yang merupakan haknya.
Seperti cuti mengunjungi keluarga, juga pembebasan bersyarat maupun cuti menjelang bebas.
Artinya bahwa yang bersangkutan bebas murni.
Insya Allah akan dibebaskan di lokasi Mako Brimob Kelapa II.
Sebelumnya, Basuki Cahayapurnama divonis 2 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara pada 9 Mei 2016 lalu.
Basuki terbukti secara sah.
Dan meyakinkan melanggar pasal 156 tentang penistaan agama.
Efrizal, Jakarta. Untuk menyaksikan video lengkap.